Setelah 5 kali dikembalikan penyidik Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta.
Berkas kasus pembunuhan Wayan Mirna Salihin.
Dengan tersangka Jessica Kumala Wongso dinyatakan lengkap Kamis siang.
Berkas dinyatakan lengkap setelah penyidik Polda Metro Jaya.
Melengkapi bukti-bukti yang diminta penyidik Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta.
Dengan lengkapnya berkas ini.
Pihak kepolisian akan menyerahkan tersangka Jessica Kumala Wongso.
Kepada Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta untuk disidangkan dalam waktu dekat.
Jessica diduga mencampur racun sianida ke dalam kopi yang diminum Mirna.
Di sebuah kedai kopi 6 Januari lalu.
Akibat meminum kopi itu, Wayan Mirna meninggal dunia.
Kepada media, perkara tersebut kita teliti secara seksama yang diteliti oleh jaksa peneliti bahwa setelah diteliti dinyatakan berkas perkara Jessica dinyatakan lengkap, yaitu P21.
berdasarkan ketentuan pasal satu ratus tiga puluh sembilan empat